Rapat pleno di KPU Provinsi Kalimantan Selatan berjalan alot hingga molor satu hari.
Adanya penggelembungan suara dan protes dari saksi membuat rapat tak bisa diselesaikan tepat waktu.
Sementara dalam pleno ini hasilnya pasangan Prabowo Subianto mengungguli Jokowi.
Untuk perolehan suara di Kalimantan Selatan dengan selisih sekitar 600 ribu suara.
Rapat pleno terbuka Provinsi Kalimantan Selatan diwarnai protes dari saksi.
Di antaranya protes dari Partai PDI Perjuangan.
Protes ini karena menurut saksi partainya, rekapitulasi PPS di Pulau Laut Kota Baru hanya menghitung suara DPRD setempat.
Sedangkan untuk DPR RI, Presiden dan DPRD Provinsi direkap di tingkat provinsi.
Namun masalah ini langsung ditanggapi oleh KPU setempat bahwa proses rekapitulasi semuanya sudah berjalan sesuai prosedur.
Selain itu, protes lain adalah terdapat dugaan penggelembungan suara antara sesama caleg dari Partai PKB di Kabupaten Banjar.
Suara caleg nomor urut 7 dianggap berpindah suara ke caleg nomor urut 3.
Hormansyah, Sekretaris DPW PKB Kalimantan Selatan mengatakan, penggelembungan suara terjadi antar sesama caleg dari Partai PKB.
Ada beberapa caleg yang suaranya berkurang dan berpindah ke caleg nomor urut lain.
Berdasarkan hasil PPK dan Panwascam, caleg PKB nomor urut 3 mendapatkan 2.788 suara.
Sedangkan saksi partai politik lain menyebut hanya mendapat 2.388 suara.
Ada selisih sebanyak 400 suara.
Ternyata ada perbedaan.
Jadi ada perbedaan.
Dari suara siapa, Pak?
Caleg nomor 3 itu lebih menggelembung suaranya, tapi suara partai tetap.
Soal partai itu kan ada pengurangan dari sekian menjadi sekian.
Ada juga dari caleg lain, caleg kami yang di bawah itu.
Juga ada pengurangan dari 800 menjadi
Jerigen ada 400 yang selisih di situ.
Karena tidak ada kesepahaman, KPU langsung menskor rapat pleno ini.
Anggota KPU Kalsel, Edi Aryansa, mempersilahkan jika ada keluhan untuk ditindaklanjuti sesuai ketentuan yang berlaku.
Kalau ada yang keberatan, kita akan melakukan tindak lanjut.
Akibat dari kejadian tersebut, rapat pleno rekapitulasi Provinsi Kalsel pun harus molor dari waktu yang sudah ditentukan.
Sementara itu untuk hasil pleno KPU Kalsel, hasilnya calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto mendapatkan 1.470.163 suara.
Mengungguli pasangan Joko Widodo yang memperoleh suara 823.939 suara.
Nanik Hayati, Banjarmasin.